Bandros, Bandung Tour on Bus. Oh bukan, bukan. Bandros yang ini adalah bandros makanan.
Jajanan favorit saya waktu kecil, sekarang juga masih sih.
Bandros merupakan penganan tradisional khas Sunda.
Selama ini kita mengenal bandros itu ada rasa asin atau rasa manis yang ditaburi gula pasir.
Seiring perkembangan zaman, kini bandros memiliki banyak varian rasa.
Saya akan mengajak Anda untuk mengenal bandros dan macam-macam rasanya.
Tidak sulit menemukan penjual kue bandros.
Di Bandung, kue bandros bisa ditemukan di sekitar pusat keramaian.
Atau yang berkeliling komplek perumahan dengan cara didorong atau dipikul.
Kue tradisional ini terbuat dari campuran tepung beras, kelapa parut, santan, garam, dan air.
Bahan-bahan tersebut dicampur, lalu adonan dimasukkan ke dalam cetakan yang sudah dipanaskan.
Kemudian ditutup dan dibiarkan hingga matang.
Awal kemunculan kue ini hanya memiliki satu rasa, yaitu original.
Sejak dahulu, bentuk kue bandros tetap dipertahankan.
Yaitu setengah lingkaran dengan dimasak secara berjejeran.
Sejarah kue bandros bisa dirunut ke zaman kolonial Belanda.
Tepatnya pada 1930-an sebagai alternatif bagi warga Bandung dalam memilih sarapan.
Pada 1950-an, kue bandros menyebar ke wilayah lain di Jawa Barat.
Asal usul dari kue bandros sendiri itu mulai dari menjawab masalah gap.
Kelas sosial antara masyarakat atas dan masyarakat bawah di wilayah Priangan atau Jawa Barat.
Khususnya Kota Bandung.
Kemudian ini makanan bahan baku tepung terigu kan tidak bisa dibeli oleh semua orang.
Tapi orang melihat ini muncullah kreativitas mereka membuat makanan kudapan dari tepung beras.
Yang memang lebih mudah diperoleh.
Ada beberapa jenis bandros yang dikenal di Jawa Barat.
Seperti kedai kue bandros yang terletak di Jalan Cisangkuy.
Kedai yang berdiri sekitar tahun 1960, resep aslinya dibuat oleh Abah Ikon, seorang pria asal Garut.
Saat ini, usaha kue bandrosnya diteruskan oleh cucunya Ade Suhairi.
Sejak 2010, sang pemilik mulai mengembangkan rasa.
Ini bandros kan makanan jadul, biasalah gitu.
Kita bikin jadi bandros yang luar biasa, gimana gitu.
Bikin yang green tea, yang taro dan pakai topping Toblerone, Nutella, Ovomaltine.
Alhamdulillah disuka juga sama anak-anak muda gitu.
Ada pula bandros dengan topping asin yang kekinian.
Seperti bandros kornet, keju asin, telur asin, oncom, sosis, ayam, dan lain-lain.
Menu kue bandros rasa asin ini bisa ditemukan di lapak kue bandros yang biasa mangkal di Jalan Japati.
bandros kekinian ini sudah ada sejak dua ribu empat belas

meski sudah kekinian aroma gurih dari tepung beras dan kelapa tetap diberikan

Meski sudah kekinian, aroma gurih dari tepung beras dan kelapa tetap di.

Kita lihat sekarang di Bandung ini kan udah banyak banget kuliner asing yang masuk nih.
Sementara anak-anak muda itu udah mulai melupakan kuliner tradisionalnya gitu.
Salah satu caranya ya saya narik si Bandros ini biar jadi eksis lagi gitu dengan cara diinovasi biar bisa masuk juga ke anak muda.
Agar terasa nikmat, memakan bandros mesti agak panas.
Apabila disajikan bersama dengan bandrek, jajanan ini tentu saja bisa menjadi salah satu pilihan bagi Anda.
Yang ingin mencicipi kuliner.